Apa sudah nggak ada kata maaf yang tersisa buat saya nih?
Saat ini aku mau sendiri, Mas.
Karena ini terlalu menyakitkan buat aku. Syukurlah cincinnya Mas Randy udah lepas dari tangan Kiki. Jadi Kiki ndak perlu diet lagi.
Lagi ke Kiki. Kiki ndak nyangka.
Sekulkas-kulkasnya Mas Randy.
Masih perhatian sama Kiki.
Coba Rena duduk sini.
Aduh, capek ya kita ya.
Oma.
Belanjanya banyak banget ya.
Iya dong, ini kan punya Rena semua tuh.
Lihat punya Rena semua.
Ini rumah sepi amat ya, pada ke mana ya?
Mereka jadi ketemuan gak sih?
Kok nggak ada kabar ya?
Oma telepon dulu ya.
Baru mama mau telepon kamu.
Aku ke kamar dulu ya.
Firasatku sepertinya benar.
Hubungan mereka makin memburuk.
Apa sudah tidak ada harapan untuk rumah tangga mereka?
Aku mau ke tempat papa.
Hibur papa ya.
Kok kamu tumben sih udah pulang?
Tumben kamu gak ngelembur.
Iya ma, kerjaan aku hari ini udah beres semua.
Makanya aku bisa pulang cepat.
Kok kamu udah lama deh gak cerita soal Mbak Kim sama Mama?
Kamu itu kan udah ngelamar dia.
Dia kan tunangan kamu.
Terus kapan kamu menikah sama dia?
dia.
Mama pegang aja ya cincinnya.
Aku takut kalau aku yang pegang terhilang lagi.
Loh, ini kok cincin dibawa pulang terus dikasih ke mama?
Bukannya kamu itu udah kasih ke dia.
Kamu udah ngelamar Mbak Kim kan?
Ngapain dikasih ke mama?
Saya udah capek harus pura pura kayak gini terus.
Mendingan saya udahin aja deh masalah ini.
Biar mama gak ribet terus.
Aku tuh udah putus sama Kim.
Kamu terlalu sibuk yo.
Ya makanya aku minta tolong sama mama ya.
Mama jangan ngebahas bahas lagi soal Kim.
Apalagi ketemu lagi sama dia.
Ya mungkin kita bukan jodoh, Ma.
Yaudah kalau gitu aku mandi dulu ya.
Kenapa sih kok bisa putus?
Padahal Mbak Kim itu kan menantu idaman.
Kalau Bu Andin udah tahu.
Rumah makan yang ada di
Kalau kamu memang cinta sama Andin.
Jangan ganggu dia dulu.
Jangan memaksakan kehendak kamu, Al.
Yang Andin butuhkan sekarang adalah.
Ruang, ruang untuk menenangkan diri.
Bukan pembelaan diri kamu.
Apa ini akan jadi
Akhir kisah kita, Nin.
Saya tahu kamu pasti lelah.
Tapi saya nggak bisa merelakan kamu menyerah, Nin.
Dan saya tetap bersama.
Meskipun saya tahu sekarang hati kamu hancur karena saya.
Beri saya kesempatan.
beri saya kesempatan
Untuk mengatakan kepada Bapak.
Kalau Bu Andin udah tahu semuanya, Pak.
Bahwa Bapaklah yang telah memerintahkan saya.
Untuk membakar rumah makan yang ada di Jalan Sumbawa, Pak. Bine.
Pak, saya suaminya.
Saya berhak atas Andin, Pak.
Saya tahu kamu suaminya.
Tapi tolong pahami Andin juga.
Andin sudah sangat terluka sama kamu.
Kalau kamu memang cinta sama Andin.
saya ingin kamu menyerah nino
Jangan ganggu dia dulu.
Jangan memaksakan kehendak kamu, Al.
Yang Andin butuhkan sekarang adalah ruang.
Ruang untuk menenangkan diri.
Bukan pembelaan diri kamu.
Apa ini akan jadi akhir kisah kita, Nin?
Saya tahu kamu pasti lelah.
Tapi saya nggak bisa merelakan kamu menyerah, Nin.
Dan saya tetap bersama.
Meskipun saya tahu sekarang hati kamu hancur karena saya.
Beri saya kesempatan.
Papa nangis? Papa.
Makanya papa jangan marah-marah sama mama.
Mama jadi ngambek kan, Pa?
Tapi papa udah minta maaf kok sama mama.
Papa berdoa biar mama gak marah lagi.
Kalau aku kangen mama, biasanya oma ajak aku berdoa.
Biar ketemu mama.
Terus aku bisa ketemu mama deh.
Karena Allah baik kan, Pa?
Yuk kita berdoa yuk, Pa.
Kita berdoa buat mama ya.